Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Juanda Sidoarjo menyebut.
Puncak musim kemarau terjadi memasuki bulan Agustus ini.
Bahkan diperkirakan puncak kemarau ini akan berlangsung hingga September dasarian kedua.
Hal ini ditandai dengan peningkatan suhu udara, kelembapan yang rendah, dan berkurangnya awan.
Sehingga panasnya matahari langsung mengenai kulit.
Kondisi ini menyebabkan cuaca di sejumlah daerah di Indonesia pada siang hari sangat terik.
Di beberapa wilayah Indonesia, tak terkecuali Jawa Timur, bahkan terjadi kekeringan.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Jawa Timur menyebut.
Sedikitnya 15 kabupaten kota di Jawa Timur sudah melaporkan mengalami kekeringan.
5 di antaranya bahkan sudah masuk dalam kategori tanggap darurat.
Yaitu Pamekasan, Pasuruan, Mojokerto, Lumajang, dan Jember.
Sementara 10 kota lainnya masih dalam kondisi siaga darurat.
Dan ada 27 kabupaten kota yang masuk dalam kategori kekeringan.
Guna memenuhi kebutuhan air bersih,
BPBD Jawa Timur melakukan dropping air bersih bagi warga di wilayah kekeringan.
Kita lakukan dropping air dan juga BPBD memberikan bantuan berupa jerigen.
Sebanyak 10.000 jerigen dan juga ada tandon, ada 300.
Yang kita bagi ke kabupaten kota khususnya lewat BPBD.
Untuk didistribusikan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Sementara itu BMKG menyebut.
Selain karena memasuki puncak musim kemarau,
Cuaca panas yang terjadi di sejumlah daerah di Indonesia.
Juga merupakan dampak dari badai El Nino.
BMKG memprediksi hal ini akan terjadi hingga akhir Oktober.
BMKG menghimbau agar pemerintah daerah mengoptimalkan.
Penggunaan fungsi infrastruktur penyimpanan air.
Seperti kolam, waduk, bosem, dan lainnya.
Untuk wilayah Jawa Timur, kondisi El Nino ini.
Bisa berakibat pada kekeringan.
Agustus, September hingga Oktober.
Sehingga perlu adanya.
Antisipasi terhadap El Nino tersebut.
Di wilayah Jawa Timur.
Saat ini pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Sedang mengajukan TMC atau teknologi modifikasi cuaca.
Modifikasi cuaca ini berupa peningkatan intensitas curah hujan buatan.
Di tempat-tempat yang dinilai memungkinkan.
Sesuai dengan analisis kondisi tumbuhnya awan hujan oleh BMKG.
Namun yang tidak kalah pentingnya adalah usaha kita masing-masing.
Untuk menjaga keberlangsungan sumber air kita.
Yang bisa kita lakukan ketika memasuki puncak musim kemarau ini adalah
Yang pertama, kita menjaga sungai sebagai sumber air PDAM tetap bersih.
Jadi tidak ada sampah, kemudian tidak ada zat-zat kimia yang berbahaya.
Yang kedua adalah kita menjaga pohon-pohon agar tidak ditebang.
Supaya air dalam tanah tetap aman.
Dan yang ketiga yang paling penting adalah
Berhemat dalam pemakaian air dalam rumah tangga.
Ganjar Wicaksono, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.